Sudah ada Wilam Nasution di Gedung Sabuga, Bandung.
Wilam, seperti apa keramaian di sana dan bagaimana cuacanya?
Sore Putri, seperti dapat Anda lihat di Sabuga dipenuhi sekali oleh banyak pengunjung, terutama anak-anak.
Dan memang tadi sempat hujan, tapi seiring dengan waktu hujan semakin kecil dan harapannya adalah dengan hujan terlebih dahulu nanti malam cuaca akan cerah.
Dan menanggapi fenomena bulan yang akan terjadi nanti malam, di Sabuga ini sendiri pendaftaran untuk bagi orang yang ingin datang sudah ditutup.
Begitu juga kami tadi datang ke LAPAN di Bandung juga pendaftaran tutup.
Begitu besar antusiasme warga Bandung untuk mengamati fenomena bulan yang akan terjadi nanti malam.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Muji Raharto, astronom ITB, tidak hanya astronom biasa tapi juga dia seorang maestro.
Jika Anda tahu, Putri, ada 4 orang.
Di Indonesia yang namanya diabadikan menjadi asteroid dan Pamuji ini adalah salah satunya.
Sore. Bang Uji, melihat antusiasme warga Bandung dan juga warga masyarakat untuk melihat fenomena bulan nanti malam. Pendapat Bang Uji seperti apa?
mbak pak mujiraharto
Ini adalah satu momentum yang bagus untuk mengenalkan anak-anak tentang observational science.
Jadi kita akan melakukan satu pengamatan obyek-obyek yang tidak bisa kita pegang.
Kita atur seperti kalau kita melakukan eksperimen fisika atau eksperimen yang lainnya.
Eksperimen biologi atau yang lainnya.
Karena obyeknya bisa kita atur.
Sedangkan bulan tidak bisa kita atur.
Kapan dia masuk umrah bumi dan sebagainya.
Semuanya adalah bekerja hukum-hukum gravitasi dan sebagainya.
Yang ya mudah-mudahan ini bisa menjadikan satu trigger bagi anak-anak muda.
Yang
Anak terutama memberi kesan yang baik, mereka mempelajari tentang ruang angkasa.
Karena bagaimanapun juga Indonesia maupun masyarakat dunia memerlukan sekali banyak sekali orang-orang yang mau mempelajari tentang alam semesta.
Karena bumi kita memang selalu bekerja mengikuti suatu perjalanan kosmos yang panjang sekali.
Dan kita harus membangun satu komunitas penghuni planet bumi.
Untuk bersatu menjaga bumi ini yang nyaman dan aman.
Memuji mengenai fenomena bulan nantinya.
Ada gerhana bulan total, ada supermoon, blue moon, bad moon.
Spesial apa fenomena ini, Pak Muji?
Ya, memang orang-orang atau kita semua mengatakan bahwa ini kebetulan ada supermoon.
Jadi berkaitan dengan musim gerhana.
Berkaitan dengan lumun atau dua bulan purnama bulan kedua, dua buah bulan purnama di dalam satu bulan.
Dan tahun 2018 ini memang ada 13 bulan purnama dan Februari tidak ada bulan purnamanya.
Dan dalam abad 21 hanya 4 tahun yang tanpa Februari, tanpa bulan purnama.

2037 dan 2064 dan 2000.
Sedangkan pada tahun 2018 dan 2037 blue moon-nya tadi bertepatan dengan musim gerhana.
Jadi tahun 2037 nanti juga tanggal 31 Januari terjadi gerhana bulan total pada saat bulan purnama.
Pak Muji, bagi masyarakat awam yang tidak memiliki teleskop,
Bagaimana panduannya nih Pak?
Melihat gerhana? Ya.
Sebetulnya sangat mudah karena bulan itu adalah cahayanya tidak berbahaya bagi mata kita.
Kalaupun kita tidak punya teleskop, kita bisa menggunakan mata kita untuk menatap bulan purnama.
Bulan purnama pada saat matahari terbenam, bulan itu biasanya baru terbit dari timur.
Jadi kita harus mencari lokasi di arah timur yang tidak terhalang.
Yang lapang, kira-kira ya sekitar kalau kita ke arah titik timur.

Tangan kita bisa merentang 30 derajat ke arah utara untuk saat ini.
Nah, itu kira-kira lokasi tempat terbitnya bulan dan kita bisa mencari bulan.
Tapi kalau bulan sudah tinggi, ya kita bisa langsung melihat.
Kemungkinannya Pak dengan cuaca seperti ini, apakah ada kemungkinan bulan cerah nanti malam?
Ya, kita berharap di antara sela-sela awan itu masih bisa dapat kesempatan untuk bisa melihat gerhana bulan total nanti malam.
Baik, terima kasih banyak Pak Muji. Semoga nanti malam kita bisa melihat gerhana.
Seperti itu laporannya dari Bandung, Putri.
Terima kasih, Wilam. Sebenarnya tidak terlalu malam, sekitar 1 jam lagi. Terima kasih, Wilam.
Kami ajak Anda sekarang ke Bali, acara nonton bareng Gerhana Bulan Total atau Super Blue Blood Moon dilakukan di beberapa titik.
Koresponden kami Nyoman Wiryadinata berada di Bali.
Wirya, di mana persisnya Anda sekarang? Seperti apa cuacanya? Bagaimana antusiasme warga di sana?
Ya Putri, saya sedang berada di Pantai Petitenget di Kuta, Bali.
Karena kalau kita lihat prediksinya memang kalau dari Pulau Bali akan dapat dilihat, artinya gerhana bulan akan dapat dilihat pada mata angin barat laut.
Artinya di pesisir barat Pulau Bali akan dapat melihat matahari bulan, gerhana bulan tanpa terhalangi oleh apa pun.
Artinya sudah laut bebas.
Memang kalau kita lihat di sini hingga sore ini banyak sekali warga termasuk juga wisatawan.
Selain akan menunggu matahari terbenam yang nanti akan terjadi pada pukul 18.47 waktu Indonesia Tengah.
Mereka juga sudah mempersiapkan diri untuk nanti mengabadikan atau memotret atau memvideokan gerhana bulan yang akan terjadi sekitar 1 jam 40 menit lagi.
Yang akan bisa disaksikan dari Pulau Bali ini.
Dan memang dijadwalkan gerhana bulan sebagian saja akan terjadi pada pukul 9.
Kemudian gerhana bulan total akan dimulai atau diawali sekitar pukul 20.51 waktu Indonesia Tengah dan akan berakhir sekitar pukul 22.08 waktu Indonesia Tengah.
Jadi ada rentang waktu sekitar 76 menit untuk menyaksikan termasuk juga mengabadikan.
Waktu yang panjang sekitar 1 jam 16 menit untuk menyaksikan.
Bagaimana fenomena cahaya matahari yang dihalangi oleh bumi.
Sehingga tidak semua cahaya matahari itu tersebut sampai ke bulan sehingga menyebabkan terjadinya gerhana bulan.
Yang memang diperkirakan terjadi hanya 152 tahun, artinya 152 tahun yang lalu.
Tepatnya pada tanggal 31 Maret.
Fenomena ini atau fenomena supermoon, kemudian blue moon.
Termasuk juga blood moon terjadi pada 152 tahun lalu.
Kalau kita lihat ekstra bulan yang akan terlihat tidak seperti biasanya.
Jadi ketika blue moon sendiri terjadi dua kali.
Pada bulan yang sama, artinya bulan purnama terjadi pada bulan yang sama.
Yakni pada awal Januari dan pada akhir Januari pada hari ini.
Termasuk juga nanti bagaimana bayangan bumi juga menghalangi terjadinya atau menyampainya bayangan bumi ke bulan.
Sehingga akan terjadi blood moon, artinya bulan akan berwarna sedikit kemerahan seperti warna darah.
Apakah ada ritual adat khusus masyarakat Bali, Hindu Bali yang dilakukan pada saat fenomena ini terjadi?
Iya Putri, memang kalau kita lihat tradisi ataupun persembahyangan besar.
Biasanya dilakukan pada bulan purnama, termasuk juga pada bulan mati.
Dan kebetulan memang hari ini di tanggal 31 Januari ini merupakan bulan purnama.
Artinya dari pagi hari hingga malam nanti.
Umat Hindu akan melakukan persembahyangan tidak hanya di pura yang ada di rumah.
Termasuk juga pura-pura yang ada di tempat-tempat umum di desa.
Termasuk juga pura-pura yang memang ada di sekitaran lokasi beradanya atau tempat tinggal umat Hindu sendiri.
Seperti kita lihat tadi, dari pagi memang sudah dilakukan upacara persembahyangan di bulan purnama ini.
Memang tidak ada persembahyangan khusus karena memang setiap bulan purnama umat Hindu melakukan persembahyangan khusus.
Artinya pada bulan mati termasuk juga pada bulan yang paling cahayanya paling terang pada bulan purnama juga melakukan persembahyangan.
Memang akan ada beberapa tempat yang akan dijadikan nonton bareng bulan, gerhana bulan.
Yakni informasi yang saya dapatkan nanti akan ada di lapangan Puputan Badung di Denpasar.
Kemudian juga rencananya ada di tempat pengungsian bencana Gunung Agung yang ada di Klungkung atau di Gor Swecapura.
Termasuk juga ada.
Nonton bareng di seputaran bagaimana juga bisa melihat bulan dan Gunung Agung sendiri.
Kalau misalnya cuaca cerah, akan ada nonton bareng di seputaran Gunung Agung.
Memang kalau kita lihat ada beberapa tempat yang sangat bagus untuk dilakukan pemotretan.
Termasuk juga mengabadikan bulan gerhana bulan dengan ikon-ikon Bali tentunya.
Dan memang kalau kita lihat ada beberapa warga maupun beberapa wisatawan yang sudah mulai berdatangan ke tempat-tempat.

Latar belakang Bali untuk mengabadikan bulan atau fenomena gerhana bulan.
Yang hanya terjadi 152 tahun sekali ini, Putri.
Baik, terima kasih Nyoman Wiryadinata dari Bali.